Karena begitu gue buka mata,
Gue melihat diri gue sendiri, Van.
Dengar gua, Van.
Lo harus janji sama gue.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama gue.
Lo harus jaga Kamila dan Kava buat gue, Van.
Bagaimana kondisinya sekarang? Iya, Mila, Mila, kamu tenang ya, sayangnya, tenang. Taufan memang mengalami pendarahan, tapi
lu udah sadar dil selamat datang dil selamat datang kembali
gimana dil lu udah bisa lihat gua kan iya kan dil
iya dil ini gua taufan saudara lu dil
alhamdulillah lu udah sadar dil gua senang banget gua senang banget alhamdulillah
Mungkin selama ini gue udah banyak melakukan kesalahan. Apa yang gue perbuat selalu salah.
Tahu, Dil. Gue udah berusaha untuk menepati janji gue.
Bisa berlama-lama melakukan ini. Karena semakin gue bertahan,
Semakin gue menyakiti Kamila, dan semakin gue
Menguras air mata Kamila, Dil? Apa lo tega membiarkan Kamila terus-menerus seperti ini? Apa lo ikhlas melihat gue
Yang selalu menyakiti Kamila. Enggak kan, Dil? Lo nggak mau itu kan? Begitu juga dengan gua, Dil. Gua juga.
lagipula kamila itu bukan siapa siapa kamu
Kembali. Gimana, Dil? Lu udah bisa lihat gua kan? Iya kan, Dil? Iya, Dil. Ini gua, Taufan, saudara lu, Dil. Alhamdulillah lu udah sadar, Dil. Gue seneng banget. Gue seneng banget. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih. Taufan. Iya.
Berdandan seperti Fadil? Seperti gua. Kamu jangan paksakan diri kamu. Kamu itu baru siuman. Lagi pula Kamila itu bukan siapa-siapa kamu. Ya udah, ayo sekarang kamu tiduran lagi ya, Tovan ya. Ayo, Tovan. Tovan, ayo denger Mama, Tovan. Dan kenapa Mama, Papa, dan Mariana memanggil gua dengan sebutan Tovan?
Apa maksud dari semua ini, Van?
Iya, Do. Tenang, Do, tenang.
Karena begitu gue buka mata,
Gue melihat diri gue sendiri, Van.
Iya, Di. Gue ngerti. Gue akan jelasin semuanya sama lu. Gue akan jelasin semuanya sama lu.
Dokter, gimana dokter keadaan Tovan setelah transfusi darah? Apakah dia membaik atau dia kritis, dokter?
Iya, Pak. Gimana kondisinya Kak Taufan, Pak? Kak Taufan baik-baik aja kan, Pak?
Ờ.
Bu Ambar, sabar sebentar ya, tenang dulu.